Mau ke mana kau?
Aku ingin membuat sebuah pondok pesantren.
Benarkah itu, Raden?
Jika tidak keberatan.
Kalau kalian mau ingin bantu.
Kita semua akan pergi.
Dan sama-sama membangun pesantren itu.
Sekarang ini kita akan membuat sebuah masjid.
Kita akan lakukan bersama-sama.
Dan juga secara gotong royong.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi kita semua.
Paman semua, masjid ini sudah jadi. Insya Allah kita akan sholat di sini, Paman. Ya, Raden. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkahi Pajajaran.
Sudah masuk waktu azan.
Ibunda benar-benar mahir dalam bersandiwara.
Terima kasih, putraku.
Kau juga sudah melakukan rencana kita dengan baik.
Jika saja Yunda Rara Santang tidak lebih dulu dalam mendatangkan tabib itu.
Jika tidak, rencana kita akan hancur, Ibunda.
Periksalah Ibunda Kentring Manik.
Katakan, keadaannya sangat buruk.
Dan dia mengidap penyakit yang sangat serius.
Jika kau lakukan dengan baik.
Uang ini akan jadi milikmu.
Apa kau mengerti, Paman?
Kita harus lebih berhati-hati lagi.
Sepertinya Yunda Rara Santang mulai mencurigai kita.
Bisa saja dia mendatangkan tabib.
Dan memaksanya untuk mengatakan yang sebenar-benarnya, Ibunda.
Kau tahu benar apa yang harus kau lakukan, putraku.
Aku benar-benar tahu.
Memimpinnya.
Kitab Brajamusti.
Orang jahat itu lagi.
Aku harus mencegah mereka.
Untuk mendapatkan kitab itu.
Raja Musti itu padaku.
Siapa kau tua?
Berani mencampuri urusanku.
Atau aku hancurkan kitab ini.
Rupanya kau sudah bosan hidup.
Ya.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Kau